Dokter Panji, apa dokter sadar?
Kalau dokter sudah menampung gadis yang tidak tahu malu ini.
Dia sudah menipu keluarga saya.
Apa dokter juga sudah tertipu dengan kepolosan dia?
Yang hanya merupakan topeng saja?
Bu. Jelas-jelas ditulis golongan darahnya B. Walaupun nggak ada namanya, tapi aku yakin ini punya ibu. Bukan, Aksan, ini bukan punya ibu, ini punya Tante Nia. Ini punya Tante Nia. Kalau punya Tante Nia, ngapain ibu simpan? Aksan, kamu lupa ya? Tante Nia kan pernah tinggal
Di sini, Aksan. Ini ketinggalan, masa ibu buang?
Kenapa sih kamu ngeributin ini terus?
Kamu mau penyakit ibu kumat?
Kamu nggak mau jadi anak ibu lagi?
Jangan begini dong caranya.
Bapak lagi sibuk ini.
Ngapain kamu muncul di sini, ha?
Masih berani kamu muncul di hadapan aku?
Justru aku yang tanya sama kamu.
Kamu ngapain ada di sini?
Dulu kamu marah-marah tanpa alasan.
Sekarang kamu tampar aku.
Iya, karena kamu pantas untuk ditampar.
Tolong kalian jangan berantem lagi.
Kenapa nggak diomongin baik-baik sih masalahnya?
Aku peringatin kamu sekali lagi ya.
Kamu jangan tuduh aku yang bukan-bukan.
Eh, memang kamu penyebabnya.
Kalau bukan kamu siapa lagi?
Kamu yang udah ngacauin semuanya.
Kalau dulu kamu nggak bawa anak kita pergi.
Dia nggak mungkin hilang seperti sekarang.
Kamu itu emang wanita gak becus.
Kamu yang laki-laki nggak becus.
Buktinya aku sampai mutusin buat ninggalin kamu.
Ya kan? Itu karena apa?
Karena kamu laki-laki yang gak becus.
Om jangan marah-marah sama Tante Nena.
Apalagi sampai mau nampar Tante Nena.
Tante Nena ini kan mantan istrinya.
Aida, kamu nggak salah dengar.
Kamu tadi bilang mantan istri.
Berarti kamu udah tahu kalau wanita ini adalah mantan istri Om.
Kamu udah kenal wanita ini udah lama?
Ngapain wanita ini ada.
Di rumah kamu, Aida.
Kamu kenal dari mana laki-laki ini, Aida?
Kenapa kamu menyembunyikan hal ini dari Om?
Kamu kan tahu.
Udah lama Om mencari-cari di mana mantan istri Om berada.
Kamu tega bohongin Om.
Pasti waktu kamu ngeliat foto di tante,
Kamu sudah tahu kalau orang ini adalah mantan suami Tante, iya?
Jawab pertanyaan Om.
Kenapa kamu tega membohongi Om?
Kamu nggak bisa jawab, Aida.
Om cuma membalikin ini, Aida.
Om cuma balikin dompet kamu yang ketinggalan.
Om sangat kecewa sama kamu.
Tante nggak nyangka.
Tante, tunggu Tante.
Aida hanya meminta maaf sama Tante.
Tapi Tante nggak nyangka kalau kamu bisa ngelakuin hal setega ini.
Kamu sudah tahu mantan suami tante, tapi kamu terus menutupinya.
Aida hanya takut kalau Aida ngomong sama tante, nanti tante sama Om akan berantem kayak tadi.
Tante jangan marah sama Aida lagi ya, Tante.
Sayang, kamu itu sudah Tante anggap sebagai anak Tante.
Gak akan mungkin Tante gak bisa maafin kamu.
Apa pun salah kamu, Tante pasti bisa maafin.
Jangan pernah bohongin Tante.
Kenapa kamu tega sama Om, Aida?
Om benar-benar gak nyangka, Aida.
Kalau selama ini kamu tega membohongi Om.
Apa dulu juga kamu bohong waktu kamu bilang kamu gak pernah lihat foto bayi milik Nena?
Kayaknya aku pernah lihat bayi ini deh.
Ini foto anaknya.
Kamu kan tahu, Aida.
Atau selama ini memang kamu sengaja melindungi dia?
Kamu sengaja melindungi Lena.
Ya ampun Om, enggak Om.
Enggak, sama sekali enggak.
Kemarin ini saya.
Saya coba nyembunyiin semuanya, soalnya saya nggak mau kalau Om sama Tante berantem nanti akan berdampak buruk untuk jantungnya.

Saya hanya takut terjadi apa-apa sama Om.
Mungkin kamu ada benarnya, Aida.
Kalau selama ini Om tahu dia ada di mana.
Dan Om langsung berantem seperti tadi.
Untung aja tadi jantung Om gak kumat.
Tapi beneran gak apa-apa kan Om jantungnya?
jantung om gak apa apa kom
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Om gara-gara saya.
Saya nggak akan mungkin bisa maafin diri saya sendiri, Om.
Maafin saya karena udah bohongin Om selama ini.
Om juga gak bermaksud marah sama kamu.
Tapi ada syaratnya.
Kamu harus buatin Om teh susu.
Ya udah kalau gitu saya bikinin dulu ya, Om.
Om mau berapa teh susunya?
Ya satu gelas aja.
Ya udah, sebentar ya, Om.
Kamu benar-benar bisa membuat hati orang tenang.
Cuma ini satu-satunya jalan supaya aku nggak jadi menikah dengan Indira.
Sebenarnya kasihan juga Oma dan Tania.
Tapi aku nggak mau kalau sampai harus menikah dengan Indira.
Yang penting sekarang aku pergi aja dulu dari sini.
Ngapain Kak Riza pergi bawa koper kayak gitu?
Jangan-jangan Kak Riza mau kabur lagi.
Aku harus kasih tahu Oma.
Kamu udah gila apa, Za?
Da, aku mohon, Da.
Sekali ini aja aku minta bantuan sama kamu.
Kamu harus bantu aku untuk menggagalkan pernikahan itu, Da.
Aku nggak mau menikah dengan Indira.
Aduh, kamu tuh.
Ada apa ini?
Ya ampun, dokter.
Dokter, saya nggak sengaja, dokter.
Saya tadi kaget, dokter, maaf ya.
Kamu tuh bisa lebih hati-hati nggak sih sedikit?
Terus sekarang berdua kalian ngapain di sini depan rumah saya?
Oma sudah tahu kalau kamu itu bakalan datang ke rumah ini.
Buat apa sih kamu lari dari rumah ke sini?
Cuma mau ketemu sama si gadis penipu itu?
Biang.
Kamu berusaha menggoda Riza.
Untuk menghalangi pernikahan Riza dengan Indira, kan?
Aida nggak ada hubungannya sama semua ini.
Kalau nggak ada hubungannya,
Buat apa kamu datang ke sini?
Apa dokter sadar?
Kalau dokter sudah menampung gadis yang tidak tahu malu ini.
Dia sudah menipu keluarga saya.
Apa dokter juga sudah tertipu?
Dengan kepolosan dia.
Yang hanya merupakan topeng saja?
pada saat bawit